Kerajaannya. Dum dum dum, drum ajaibku. Isi meja dengan rasa manis, rasa asin, isi meja dengan makanan untuk semua.
Makanan untuk semua.
Dan dengan cara ini Duke Erviam akan membuat semuanya senang, ramah, dan bahagia.
Tapi ada sesuatu dengan objek keinginan yang diinginkan semuanya.
Kalau saja aku punya drum Duke Erviam.
Rakyatku tidak perlu khawatir hujan atau tidak.
Turun salju atau tidak.
Kalau saja aku punya drum Duke Erviam.
Aku bisa tidur sepanjang hari.
Apakah aku lapar atau tidak.
Apakah aku mengantuk atau tidak.
Kalau saja aku punya drum Duke Erviam.
Aku bisa melewatkan jerih payah di ladang.
Apakah itu waktu menabur atau tidak.
Apakah itu waktu panen atau tidak.
Kalau saja aku punya drum Duke Erviam.
Aku bisa berhenti memasak dan diam sepanjang hari.
Apakah itu makan siang atau tidak.
Apakah itu makan malam atau tidak.
Menatap drum Duke Erviam dengan rasa iri.
Tapi siapa yang mendapat kesempatan untuk memilikinya?
Selain kura-kura kecil yang malang.
Itu terjadi seperti ini.
Ini adalah hari yang sangat indah.
Mengapa kita tidak pergi piknik?
Ya, kau selalu sangat sibuk.
Mengapa kau tidak mengambil cuti satu hari ini?
Dan ikut dengan kami.
Oh, aku ingin sekali.
Tapi aku harus mengunjungi desa yang jauh untuk melihat pembangunan.
Sumur besar.
Lalu mengadakan pertemuan dengan para pedagang dan juga diplomat asing.
Kalian pergi sajalah.
Jadi ratu dan putri pergi piknik.
Mereka duduk di bawah pohon.
Tempat kura-kura mengumpulkan kacang palem untuk makanan.
Kalau saja aku punya drum ajaib.
Aku akan memesan pai kacang palem dan sup kacang.
Dan salad kacang palem.
Dan menikmatinya bersama keluargaku.
Tapi inilah aku.
Sekarang aku harus pergi ke bawah dan mengambilnya.
Di mana kacangku?
Yang kebetulan aku jatuhkan dari pohon.
Aku sangat menyesal, kura-kura.
Aku pikir itu baru saja jatuh dari pohon.
Dan aku memakannya.
Yang kupilih dengan begitu teliti dan juga sulit.
Sekarang aku harus memanjat lagi ke atas pohon.
Untuk mendapatkan lebih banyak.
Aku minta maaf, tapi kurasa ini hanya sebuah kesalahan.
Kau mencuri kacangku.
Dan sekarang Duke Erviam akan memutuskan apa yang adil.
Maka kura-kura bersama ratu.
Dan putri kembali ke istana.
Dan bertemu dengan Duke Erviel.
Ah, kalian cepat kembali dari pikniknya.
Kura-kura bersikeras untuk bertemu denganmu. Jadi.
Ada apa, kecil?
Sang putri mencuri kacangku.
Dan sekarang aku menginginkan keadilan.
Itu adalah ketidaksengajaan.
Memanjat pohon yang tinggi.
Datang ke bawah untuk melihat kacangku hilang.
Jadi, apa yang kau mau?
Keadilan apa yang memuaskanmu?
Jika kau berikan itu.
Aku akan memaafkan sang putri karena mencuri kacangku.
Baiklah, kau dapat mengambil drumnya.
Sekarang kau pemiliknya.
Dan ada satu hal yang harus.
Anak-anakku lapar, aku harus pergi.
Kura-kura tidak bisa mempercayai keberuntungannya.
Dia segera pergi dengan drum.
Agar Duke Erviam tidak berubah pikiran.
Permintaan itu benar-benar tidak adil.
Dan tidak masuk akal.
Tuntutan itu adalah tuntutan kecemburuan.
Keserakahan dan kemalasan.
Dan bukan hanya Dea.
Ada banyak orang lain yang menginginkan drum.
Mereka belajar bahwa kecemburuan, keserakahan, dan kemalasan.
Tidak akan pernah membawa kebaikan.
Ayah, bukankah drumnya memiliki syarat?
Pemilik drum tidak boleh berjalan di atas tongkat atau pohon.
Jujunya rusak dan harus dikembalikan.
Aku ingin mengatakan itu pada kura-kura.
Tapi dia terlalu terburu-buru pergi dengan drumnya.
Tak ingin mendengarkan.
Jadi kura-kura itu berjalan pulang dengan penuh kemenangan dengan drum ajaib.
Dia terus menggunakan drum.
Dan dia dan seluruh keluarganya mendapatkan makanan terbaik yang mereka inginkan.
Mereka hanya akan bermalas-malasan di bawah sinar matahari.
Menunggu waktu makan berikutnya.
Oh, ini hari yang baik.
Akan menyenangkan untuk memanjat pohon ini.
Dan menikmati angin sepoi sepoi dari atas.
Kura-kura mulai memanjat.
Tapi dia tidak bisa.
Aku akan memberi pelajaran pada mereka.
Silahkan dan undang semua orang di hutan untuk pesta di sini.
Saat mereka melihat semua makanan lezat dari drum.
Mereka akan tahu bagaimana menunjukkan rasa hormat kepadaku.
Jadi undangan dikirim ke seluruh hutan.
Aku hampir tidak bisa berjalan.
Aku sudah makan begitu banyak di pesta kura-kura ini.
Dan makanan yang begitu lezat juga.
Oh, itu luar biasa.
Sekarang kura-kura menjadi lebih sombong.
Dan suatu hari ketika kura-kura sedang bermalas-malasan.
Sebuah ranting jatuh dari pohon.
Ketika waktu makan tiba dan kura-kura harus pulang.
Dia melangkahi ranting dan juju drum pecah.
Ketika dia memerintahkan Ram.
Isi meja dengan rasa manis, rasa asin.
Isi meja dengan makanan untuk semua, makanan untuk semua.
Orang-orang Egbo, penjaga drum, keluar dari sana.
Dan melakukan sihir pada kura-kura.
Sehingga kura-kura menemukan dirinya terbang di udara dengan drum.
Sehingga semua orang bisa melihatnya.
Makhluk hutan dan orang kerajaan bisa melihat kura-kura terbang dikejar.
Oleh orang-orang Egbo mengumumkan.
Kau telah memecahkan Jojo, mematahkan mantranya.
Kau mengadakan pesta dengan kesombongan.
Jadi tongkat itu datang dan kau melangkah di atasnya.
Sekarang untukmu tidak ada sihir yang tersisa.
Kembalikan drum ke Duke yang baik.
Pemilik sebenarnya yang berbagi pestanya bukan dengan kesombongan.
Atau keegoisan atau kemalasan.
Tapi dengan cinta dan kehormatan.
Kura-kura mendarat di depan Duke Erviam dengan drum.
Semua rakyat kerajaan telah mengikuti dengan rasa ingin tahu.
Untuk melihat apa yang terjadi.
Aku menginginkan drum karena aku pikir itu akan membuatku populer.
Dan aku juga ingin bermalas malasan dan tidak repot mengumpulkan makanan.
Tapi aku sangat salah.
Tolong ambil drumnya kembali.
Karena semua rakyatku di sini, apakah ada yang menginginkan drum ini?
Itu benar sekali.
Ternyata seperti itu.
Oh, Duke yang baik.
Kita semua menginginkan Ram hanya karena kemalasan dan juga kesombongan.
Kita tidak akan pernah bisa menjadi pemilik drum yang sejati.
Duke, kau adalah orang tersibuk di kerajaan.
Dan kami malu karena menjadi rakyat yang malas.
Dari raja pekerja keras seperti itu.
Kenapa bisa begitu?
Kenapa dia tidak setuju?
Yang mulia, kau tidak memberitahu ayahku tentang tongkat yang memecahkan cucu drum.
Kau menipu dia.
Kau harus menebus kesalahan itu.
Iya, tapi kan tidak seperti itu.
Menderita karena keserakahannya sendiri. Dan jika kau tidak percaya padaku, baiklah, aku akan memberi.
Ayahmu Jojo lagi. Raja membawa kura-kura ke ruang pribadinya dan memberitahu sebuah pohon.
Yang akan menyediakan semua makanan untuk keluarganya jika dia meminta.
Ingat, kau tidak boleh memberitahu siapa pun tentang pohon itu dan kau harus mengambil.
Semua makanan darinya hanya sekali dalam sehari. Jika kau meminta makanan untuk kedua kalinya.
Juju akan rusak selamanya. Kura-kura mulai mendapatkan makanan dari pohon. Tentu saja.
Dia tidak memberitahu mereka di mana pohon itu berada. Anaknya mulai penasaran.
Dari mana ayah mendapatkan makanan ini? Aku ingin mengadakan pesta untuk teman-temanku.
Jangan menyombong. Ayah tidak bisa memberitahumu sumber makanan ini karena jujunya akan rusak.
Dan apa untungnya bagimu selama kita mendapatkan makanan yang kita butuhkan?
Namun sang anak ingin memamerkannya kepada teman-temannya. Jadi dia mengambil sedikit arang.
Yang diremas dan memasukkannya ke dalam tas ayahnya dengan membuat celah kecil di dalamnya.
Saat kura-kura berjalan menuju pohon, arang jatuh dari kantong meninggalkan jejak untuk diikuti putranya nanti.
Oh, jadi ini pohonnya. Aku ingin pesta seperti raja untuk teman-temanku.
Apa yang terjadi?
Kura-kura bergegas ke pohon. Putranya duduk di sana dengan putus asa dan pohon itu menghilang.
Oh, nak, kau tidak mematuhi ayah, pohon itu hilang.
Sekarang kau menyadari bahwa keserakahan dan kesombonganmu yang memecahkan juju pohon.
Sama seperti aku memecahkan juju drum ajaib.
Kura-kura dan keluarganya mulai tinggal di lubang yang mereka gali.
Di mana akar pohon seharusnya bisa selalu.
Mengingatkan semua makhluk tentang bahaya keserakahan dan kesombongan.
Dan sampai hari ini, kura-kura tidak tinggal di rumah.
Tetapi tinggal di lubang yang digali di tanah.